Polemik wajib PCR bagi penumpang pesawat terbang terus berlangsung.
Banyak pihak mengkritisi dan mendesak pemerintah merevisi.
Bahkan mencabut aturan PCR yang tertuang di Inmendagri.
Terbaru, relawan Jokowi menggugat Inmendagri ke PT UN.
Ada apa di balik gugatan Inmendagri terkait wajib PCR?
Mengapa kebijakan ini menimbulkan polemik?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini.
Ada Bang Immanuel Ebenezer, Ketua dari Jokowi Mania.
Dan juga Pak Trubus Rardiansyah, pengamat kebijakan publik.
Bang Noel, Pak Trubus, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Pak Reinhard, Pak Trubus. Baik.
Selamat malam, Mas Noel. Selamat malam, Mas Sehat.
Baik, sebelumnya kami sudah berusaha untuk mengundang perwakilan dari Kemendagri.
Tapi tidak ada yang bisa bergabung.
Jadi saya akan lanjutkan dengan Bang Noel dan juga Pak Trubus.
Bang Noel, langsung saja yang Anda permasalahkan sebetulnya ini apa?
Aturan PCR-nya kah, harganya kah?
Atau apa yang kemudian mengganggu sehingga Anda merasa perlu untuk membawa ini ke PT UN?
Kedua, harga PCR-nya.
Karena kita lihat kebijakan ini sangat bertentangan sekali dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Tadi seperti disampaikan berkaitan dengan keuangan yang memaksa itu harus diatur oleh undang-undang.
Kedua, persoalan harga PCR yang begitu yang nggak rasional lah menurut kita.
Ini kan bahaya sekali, merugikan publik lah.
Logikanya begini, yang lagi baru-barunya bangkit dalam situasi ekonomi yang nggak menentu ini.
Tiba-tiba ada kebijakan PCR yang harganya varian.
Tarif bawahnya 400 ribu, tarif atasnya sebebas-bebasnya.
Dan belum lagi kita lihat bisnis mafia-mafia, bandara, di apotek-apotek.
Kalau seandainya kita mau berangkat ke satu daerah atau berangkat lewat memakai pesawat.
Mereka coba membisniskan tiket itu, apa, kartu PCR itu.
Kalau mau cepat, bayarnya di atas 1 juta.
Juta. Kalau pakai harga standar, harga bawah, tunggu 2 hari, 3 hari.
Harusnya penegak hukum atau negara di tengah-tengah persoalan ini.
Dan tuntutan kami selanjutnya adalah penegak hukum harus menangkap para mafia ini dan hukum mati mereka semua.
Karena jangan.
Jangan bermain-main di atas rakyat.
Dan kita berharap juga nanti agar Presiden Jokowi ambil keputusan yang benar-benar berpihak.
Gratiskan atau semurah-murahnya harga PCR.
Bukan murah, tapi semurah-murahnya.
Paling mahal 300 ribu kalau kata Pak Jokowi, Bang Noel, ini belum cukup.
Sangat sangat belum cukup.
Paling mahal menurut kami, pandangan kami 35.000.
Paling murah 10.000 tarif bawahnya.
Oke, kalkulasi Anda itu berdasarkan apa tuh, Bang Noel?
Karena ini kan tidak mudah kemudian untuk menetapkan harga PCR ya.
Ada banyak variabelnya.
Banyak partai kita pernah nggak tahu harga dasarnya itu berapa?
Nggak ada yang tahu kan?
Yang tahu.
Emang mereka berani terbuka untuk kita?
Biar kita tahu juga untungnya.
Konteks gini, negara nggak boleh berbisnis dengan rakyatnya.
Negara harus hadir.
Negara lain itu bisa kok gratis, kenapa di kita berlomba lomba untuk mencari keuntungan sebesar besarnya?
Oh, gila cara berpikirnya.
Ini udah bahaya, ini bahaya sekali.
Saya ini kebijakan yang tidak rasional dan bertentangan dengan namanya semangat keberpihakan.
Dan ini sangat bertentangan sekali dengan undang-undang yang tertinggi.
Dan Mendagri layak untuk dicopot.
Oke, jadi menurut Anda ada hal yang perlu dipertanyakan di balik kebijakan wajib PCR ini?
Jadi menurut Bang Noel ada banyak pertanyaan yang berada di balik kebijakan wajib PCR ini.
Nah iya dong, Mas.
Pertama, wajib PCR ini kepentingannya buat rakyat atau para pengusaha.
Kalau seandainya buat berpihak sama rakyat dan bangsa ini, negara harus hadir.
Nah, kalau negara mau hadir, apa? Harus gratiskan dong PCR-nya.
Kalau pertimbangan, makanya saya dari kemarin melihatnya, ini persoalan PCR ini pertimbangan medis atau pertimbangan bisnis.
Kita harus jelas juga dong.
Akan sampai sekarang nggak tahu. Inmennya aja sudah cacat hukum.
Argumentasinya pun nggak ada yang jelas, alasannya supaya bisa men-tracing.
Kalau mau dibatasin pergerakan sosialnya lagi, kalau seandainya kita takut nanti gelombang ketiga persoalan COVID ini melanda lagi.
Ini kan trennya lagi landai.
Makanya kita mau pakai PCR antigen.
Nah, setahu saya WHO, lembaga tertinggi kesehatan, semua mewajibkan hanya antigen, bukan PCR.
PCR itu hanya diuntukkan peruntukan.

Penerbangan antar benua atau antar negara.
Nah, di kita doang antar provinsi jalan ke mana pun memakai PCR.
Kan ketahuan aroma bisnis.
Saya yakin penegak hukum atau negara harus hadir dalam kejadian ini, perkara ini.
Tangkap para mafia PCR ini dan hukum mati.
Baik, baik Bang Noel, saya ke Pak Trubus.
Pak Trubus, bagaimana sebetulnya Anda mencermati polemik harga PCR ini?
Apa yang tadi disampaikan oleh.
Bang Noel menjadi kekhawatiran tersendiri sehingga relawan Jokowi Mania perlu untuk menggugat ini sampai ke PT UN.
Tapi dari yang Anda cermati, dari kacamata Anda, Pak Trubus, mengapa kemudian kebijakan PCR ini, wajib PCR ini menjadi polemik di tengah masyarakat?
Ini perkara hargakah atau produk dari kebijakannya yang memang banyak sekali tanda tanya?
Iya, menurut saya ini karena persoalan di produk kebijakannya.
Jadi produk kebijakannya itu memang satu, ini kan tidak ada urgensinya.
Mas, untuk menerapkan PCR misalnya sebagai apa namanya.
Alat untuk apa istilahnya screening karena PCR itu kan.
Alat diagnosis bukan screening sebenarnya kan gitu. Jadi.
karena pcr itu alat diagnosis bukan screening sebenarnya
Istilahnya itu melandai.
Yang kedua, dalam situasi masyarakat sudah mobilitasnya tinggi, maka keberadaannya itu jadi tidak relevan.
Itu menurut saya.
Yang kedua, dari sisi implementasi.
yang kedua dari sisi implementasi ini

Kepastian.
Masalahnya meskipun ditetapkan harganya 450, tapi di lapangan nanti bisa 1 juta lebih.
Jadi karena pertimbangan-pertimbangan yang ada di lapangan lah.
Pokoknya entah itu karena tenaga medisnya atau apa.
Yang ketiga itu persoalan dampaknya.
Jadi dampak dari kebijakan itu yang kemudian banyak merugikan masyarakat.
Tidak saja dalam konteks apa mereka bermobilitas, tetapi juga merugikan dari sisi apa.

tidak saja dalam konteks mereka bermobilitas tetapi juga merugikan dari sisi kebijakannya

Konsumsi rumah tangganya memprihatinkan.
Daya beli masyarakatnya yang kedua juga sangat memprihatinkan.
Tiganya saving tabungan masyarakat juga sudah habis.
Jadi menurut saya ini keberadaan PCR ini memang menjadi polemik.
Karena asumsi asumsi atau persepsi yang berkembang di masyarakat menjadi seolah olah tidak diperlukan.
padahal sebelumnya sudah berubah
Padahal sebelumnya sudah.
Sudah menggunakan apa yang namanya dengan tes itu antigen gitu.
Jadi ini persoalannya ada persoalan inkonsistensi kebijakan sebenarnya, Mas, persoalan itu.
Jadi kalau awalnya 2 juta turun lagi menjadi 900, turun lagi menjadi.
450, nah nanti diturunkan lagi 300. Nah, sesungguhnya berapa sih?
Kan publik pengen tahu ini aspek transparansi.
Masyarakat ingin tahu sesungguhnya seperti itu, Mas.
pak turbus tentu ada pro kontra ya
Tentu ada pro kontra ya.
Tapi juga tidak sedikit yang melihat bahwa ini adalah kebijakan yang tepat karena tes itu kan gold standarnya PCR.
Jadi mungkin lebih secure dan bisa untuk mengendalikan pandemi meskipun saat ini posisinya sudah jauh lebih baik.
Jadi bagaimana kalau kemudian ini ada dan pro dan kontra?
Tapi di sisi lain juga ada orang-orang yang melihat bahwa ini memang kebijakan yang cukup tepat untuk bisa mengendalikan pandemi dan sebagai langkah antisipasi.
Iya, menurut saya memang ini apa.
Bagi yang pro, kita juga harus memahami bahwa memang PCR ini kan akurasinya tinggi, Mas, dalam hal pengendalian COVID.
Jadi persoalannya adalah bahwa ada kekhawatiran kekhawatiran bahwa kita akan masuk ke gelombang ketiga juga terhadap penularan COVID itu.
Dan sekaligus ada kekhawatiran akan merebaknya horror COVID lagi.
Jadi ini sebenarnya hal yang sangat rasional gitu.
Tetapi persoalannya kemudian.
Kebijakan itu menjadi sebuah.
Inilah kemudian pro kontra itu muncul gitu.
Sehingga inilah sebenarnya pemerintah harus mengklarifikasi, harus menjelaskan kepada publik.
Jauh mana kebijakan ini diperlukan.
Sehingga tidak menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Itu saja sebenarnya.
Karena sesungguhnya masyarakat ini juga dalam posisi mengikuti.
Sebenarnya masyarakat itu tujuannya patuh ketika kebijakan itu memang sangat dibutuhkan.
Kebetulan masyarakat sekarang ini dalam posisi sudah sadar tentang COVID gitu.
Akan bahayanya COVID, akan apa namanya ya mengerikannya COVID.
Dan bagaimana COVID itu sudah membawa begitu banyak.
Jadi hal seperti ini juga dipahami gitu.
Artinya kebijakan yang pro terhadap ini juga harus dipahami.
Tetapi solusinya menurut saya memang ini persoalan.
Kalau bisa itu tidak diskriminatif.
Tidak hanya untuk penerbangan saja.
Artinya untuk pesawat lah gitu, untuk jalan darat.
Tapi bagaimana untuk jalan darat maupun jalan laut juga dipakai yang sama.
Hanya kemudian harganya yang perlu disesuaikan.
Artinya supaya itu lebih terjangkau.
Misalnya harganya yang ditawarkan oleh Joman 100 ribu ya.
Di luar negeri ada harga 98.000 berarti kan jauh-jauh beda misalnya kan.
Tapi kalau dalam prakteknya ini masalah harga ini yang menjadi apa masyarakat.
Yang kedua masalah infrastruktur.
Karena persoalannya itu kan tuntutannya 2 kali 24 jam.
Artinya tidak semua daerah punya.
Punya alat alatnya dan ketersediaan infrastrukturnya itu masalahnya, Mas.
Jadi ini yang harus diperpanjangkan.
Itu presiden menawarkan sampai 3 kali 24 jam.
Tapi tawaran itu tentu juga belum menjawab semuanya.
Karena persoalannya tidak semua daerah punya kapasitas di situ.
Menurut saya itu, Mas.
Oke, jadi ketika Presiden bersikap dengan mengatakan bahwa paling murah 300 ribu.
Diminta untuk demikian.
Ini tidak serta-merta menurut Anda mengakhiri polemik soal wajib PCR ini?
Iya, menurut saya belum.
Belum akan ini.
Ini akan tetap panjang.
Menjadi diskusi panjang karena apa?
Nah, persoalannya kemudian masyarakat akan dihadapkan oleh ini.
Oleh tingginya harga itu sendiri.
Jadi masyarakat akan membandingkan meskipun 300.
Itu kalau dihitung kan misalnya melakukan perjalanan satu keluarga misalnya.
Itu kan berarti tiga empat orang ya berarti dikalikan saja kan gitu.
Artinya nanti dihitung-hitung lebih mahal ini.
PCR-nya daripada tiketnya gitu mas.
Jadi kan itu yang membebani masyarakat.
Yang kedua menurut saya memang dengan harga segitu 300 ribu itu.
Meskipun masih dalam diskusi.
Artinya masih dalam pertimbangan.
Tentu ini juga perlu dikaji lagi gitu.
Artinya kita memang publik itu meminta bisa ya seperti tadi katakan oleh Noel.
Mile itu ya gratiskan.
Tetapi kita tentu nggak mungkin karena ya pemerintah tidak akan mensubsidi soal PCR ini.
Karena persoalannya ada ini.
Harga yang ditawarkan 300 ribu itu sebenarnya paling murah di dunia.
Termasuk murah lah dalam konteks dibandingkan negara negara lain.
Bang Noel, ini kan cukup menarik ya ketika Anda justru menggugat kebijakan dari Inmendagri.
Biasanya saya kalau sama Bang Noel ini bicara soal politik, soal reshuffle gitu ya, soal ya.
Soal politik lah.
Tapi tiba-tiba sekarang Joman ikut juga ikut masuk ke ranah ini.
Ini.
Apakah karena mencoreng citranya Pak Presiden, Pak Jokowi, atau ada apa?
Kalau ini mencoreng citra presiden, ini kan yang buat juga pemerintah juga bagian dari pembantu presiden begitu.
Tapi dijawab nanti Bang Noel.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Jadi Bang Noel, ada apa sampai kemudian relawan Pak Jokowi ikut menggugat ini ke PT UN ini?
Persoalan keberpihakan.
Pertama itu. Kedua, harus dilihat bahwa keputusan menteri belum tentu itu menjadi kebijakan presiden dan pandangan presiden.
Karena kita lihat berkali-kali beberapa kebijakan menteri itu selalu bertolak belakang dengan kebijakan presiden.
Salah satunya contoh impor beras.
Nah, kedua ini.
Sebenarnya banyak lagi kebijakan-kebijakan yang lain.
Sebenarnya bertentangan dengan presiden itu sendiri.
Jadi sekali lagi kami tekankan bahwa apa yang kami lakukan ini adalah bentuk keberpihakan dan komitmen kami sebagai pendukung presiden pada rakyat hari ini yang terbebani persoalan PCR ini.
Mungkin harga 400 atau 300 ribu itu kecil buat pejabat.
Lalu bagaimana buat mereka yang hari ini tidak punya uang?
Berangkat waktu kemarin itu sekali.
PCR 400 ribu tarif bawahnya.
Kalau mereka pulang balik itu berapa?
Kita kasihan kalau begini.
Ini instruksi menteri ini kami menjadi alat untuk memeras rakyat.
Dengan dalil adalah instruksi menteri itu.
Mereka berlindung di aturan atau di regulasi.
Dan menurut saya instruksi menteri ini.

harus dikaji ulang
Dan kami kalau perlu kami akan laporkan ini ke Mabes Polri.
Kalau seandainya ini tidak segera dicabut.
Ini bukan ancaman.
Tapi sekali lagi kami akan lakukan ini.
Ini bahaya, merugikan rakyat sekali.
Kami juga meminta salah satu tuntutan kami untuk mengembalikan semua duit PCR yang kemarin itu.
Pada yang di PCR-nya.
karena ini melanggar selain melanggar undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima uud seribu sembilan ratus empat puluh lima pasal dua puluh tiga ayat a
Melanggar undang-undang konsumen.
Undang kesehatan juga.
Banyak undang-undang yang dilanggar.
Siapa ini yang bermain ini?
Pemain-pemain PCR ini.
Ada 10 pengusaha.
Ya, yang latar belakangnya.
Latar belakangnya apalah.
Negara itu hanya berapa persen.
Jangan dikasih ke swasta.
Persis kayak Pak Bruce tadi bilang, sudah salah manajemennya.
Jadi dari awal sampai akhirnya salah semua, berantakan.
Orang niatnya bisnis kok.
Orang kondisi pandemik ini dilihat jadi peluang bisnis kan itu gila.
Oke, jadi Anda mau katakan.
Sekali lagi, menurut kami, pandangan kita sebagai relawan Jokowi, instruksi menteri ini jelas-jelas melanggar Undang-Undang Dasar 1945 pasal 23 ayat A.
Jadi konsekuensinya Menteri Dalam Negeri cabut atau dicopot saja.
Bang Noel, bagaimana? Dan gratiskan harga PCR atau setidak-tidaknya murah.
Bukan keinginan dari presiden juga.
Tampaknya Presiden juga tidak banyak berkomentar soal ini.
Padahal sudah cukup lama polemiknya berjalan hampir satu minggu.
Bang Noel hanya meminta untuk 300 ribu diturunkan.
Tapi juga tidak jelas ini bentuknya seperti apa, infrastrukturnya bagaimana.
Presiden ini kan terlalu banyak fokus pekerjaannya.
Makanya hari ini kita marah sekali perilaku-perilaku menteri.
Bukannya menteri bekerja untuk presiden.
Malah presiden bekerja untuk menteri.
Seharusnya menteri ini kan mengurangi beban presiden.
Namanya pembantu presiden itu harus bisa menanggung beban presidennya.
Bukan malah menambah beban presidennya.
Ini ngawur di menteri-menteri di lingkaran Jokowi.
Banyak yang ngawur karena mereka sibuk untuk nyapres.
Sibuk nyari duit, sibuk nyari apa, sibuk sebagainya lah.
Belum lagi sibuk menikmati fasilitas jabatannya.
Jadi fokus untuk kerja-kerjanya nggak ada.
Harusnya malu dengan Presiden Jokowi.
Yang pagi, siang, sore, malam bekerja tanpa henti.
Kami dalam hal ini nggak bisa.
Kami tetap tunduk terhadap cita-cita yang kita perjuangkan.
Soal hal ini kami tidak punya toleransi soal keberpihakan ini. Oke.
Baik, saya ke Pak Trubus.
Pak Trubus, soal dugaan ada motif bisnis ya.
Di balik wajib PCR ini juga menjadi diskursus di ruang publik.
Banyak juga sejumlah politisi, tokoh yang meminta untuk ini dievaluasi dan lain sebagainya.
Bahkan menyebut ada mafia PCR begitu.
Nah, ketika ini sudah banyak disoroti oleh masyarakat.
Kebijakan ini banyak menjadi kontraproduktif.
Menurut Anda ini harus bagaimana sih sebetulnya?
Apakah ini dikaji ulang atau yang tadi seperti Bang Noel?
Dicabut harus Inmendagri ini?
Iya, kalau menurut saya sih memang ini harus diakomodir, harus diakomodasi.
Sehingga pemerintah melakukan evaluasi terhadap kebijakannya itu.
Jadi dalam hal ini tentu bisa saja melakukan revisi.
Bisa saja yang lebih jauh misalnya mencabut.
Tapi persoalannya kemudian menurut saya.
Kita harus fokuskan pada persoalan bagaimana penanganan COVID itu sendiri.
Kalau misalnya dicabut, tentu kan kemudian harus ada penggantinya.
Penggantinya cukup dengan tes antigen.
Nah, itu kan juga harus dilihat secara keseluruhan.
Karena persoalannya 3T di berbagai testing, treatment, dan sebagainya di daerah itu.
Kan juga belum berjalan optimal selama ini.
Apalagi sekarang dengan adanya kebijakan kelonggaran kelonggaran.
Kemudian yang kedua, kalau memang itu apa misalnya dipertahankan.
Menurut saya memang harus juga melakukan penyesuaian gitu.
Pemerintah harus menyesuaikan dengan harga yang terjangkau.
Karena setiap negara sebenarnya punya kebijakan sendiri-sendiri.
Jadi kalau misalnya Indonesia punya kebijakan harganya lebih murah.
Saya rasa ya sepanjang masyarakatnya terjangkau ya itu yang lebih baik.
Karena yang namanya kebijakan publik itu kan memang kepentingan publiknya yang diprioritaskan.
Meskipun kebijakan itu ada di tangan apa namanya pengambil kebijakan.
Dalam ini para pemimpinnya, para elitnya.
Tetapi persoalannya kemudian.
Di sini harus adalah ada persoalan bagaimana partisipasi publik itu ada.
Jadi kalau misalnya partisipasi berjalan.
Sehingga harga ini bisa dibuat istilahnya win win solution gitu.
Jadi artinya semua inilah ya serba menerima dengan harga yang disepakati.
Karena itu tidak bisa kebijakan itu semata-mata top down.
Karena kalau top down ini sebenarnya dipaksakan gitu.
Jadi menurut saya pro kontranya kan di situ.
Jadi dalam hal ini supaya tidak terkesan apa top down.
Maka sebaiknya pemerintah mendengarkan aspirasi.
Ataupun tuntutan tuntutan ataupun gugatan gugatan dari masyarakat itu sendiri.
Anda ada melihat juga tidak, Pak Trubus?
Di balik banyaknya kecurigaan dan tanda tanya di balik aturan ini.
Bahwa memang ada aroma ini kental nuansa bisnis.
Ada mafia PCR di balik itu.
Apakah Anda punya bacaan yang sama?
Iya, kalau dalam kebijakan publik ada teori begini.
Dari sebuah kebijakan itu bisa dipengaruhi oleh kelompok kelompok tertentu.
Nah, bisa saja ini adalah kelompok kelompok tertentu.
Yang mempengaruhi pengambil kebijakan ya.
Munculnya kebijakan yang dianggap merugikan masyarakat.
Tetapi kita lihat kan sebenarnya pemerintah sendiri masih.
Istilahnya apa, testing the water ya.
Kelihatannya bagaimana reaksi masyarakat terhadap kondisi ini.
Kan bisa saja nanti suatu saat juga revisi diperbaiki kan gitu.
Meskipun nanti pemerintah juga kadang-kadang juga buying time soal kebijakan itu.
Ditunggu aja, kalau nggak ada reaksi ya berarti ditetapkan saja kan gitu.
Jadi menurut saya ini memang harus dilihat secara
Keseluruhan bahwa ada bisa kelompok kelompok tertentu itu menekan.
Karena itu kalau misalnya publik punya persepsi seperti sebagaimana.
Disampaikan Mas Noel tadi itu ya sah sah saja.
Karena memang dalam hal ini publik harus diajak bicara sebenarnya.
Untuk menentukan sebuah harga yang wajar atau kebijakan itu bisa diterima semua pihak.
Jadi paling tidak nggak ada kebijakan memuaskan semua pihak juga nggak ada gitu.
Tetapi paling tidak kebijakan itu membawa keberkahan bagi banyak orang gitu ya.
Jadi ini yang harus dilihat secara keseluruhan oleh pemerintah.
Ketiganya menurut saya pemerintah memang betul betul harus membuat satu.
Planning ya, artinya apakah kebijakan ini nantinya tidak berubah lagi gitu loh.
Artinya begini, kan selama ini kita lihat dari tiga kali Inmendagri yang terkait dengan tes PCR ini.
Kan terus berubah-berubah gitu ya.
Jadi harus dilihat jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.

jadi kalau misalnya nanti berubah ubah itu harus dilihat

Karena bagaimanapun juga sebuah kebijakan itu harusnya konsisten.
Diikuti meskipun boleh ada perubahan juga boleh.
Tetapi perubahan perubahan itu harus dikomunikasikan.
Nah, selama ini kan komunikasi publik yang memang kurang ini ya, kurang proporsional.
Atau mungkin ada yang mengatakan komunikasi publiknya buruk.
Maka menyebabkan masyarakat itu sering kali apa.
Istilahnya protes protes, tidak puas dengan kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Jadi menurut saya memang aroma adanya bisnis.
Dalam.
Tes PCR ini sudah lama didengungkan oleh
Publik gitu. Dan itu kemungkinan.
Saja sangat besar, apalagi kemudian.
Yang pengimpornya itu ada 7 atau 8.
Perusahaan yang disebutkan itu.
Jadi ini juga menjadi.
Sesungguhnya kenapa tidak dilakukan?
Oleh BUMN aja sendiri gitu dalam hal ini.
Supaya satu aja satu BUMN.
Yang mengimpor misalnya atau yang menggerakkan.
Seperti itu. Nah, ini kan kemudian publik.
Meminta kepada pemerintah. Jadi intinya.
Bagaimana sebenarnya pemerintah itu menjelaskan.
Mengenai mekanisme dan prosedurnya.
Pengambilan kebijakan itu sehingga.
Masyarakat itu bisa memahami karena tujuannya.
Baik adalah apa? Untuk
Penularan COVID itu gitu. Sekaligus.
Gelombang ketiga mengenai COVID.
Yang akan datang ini. Gitu. Oke, baik.
Bang Noel terakhir, artinya ketika Anda sudah
Membawa ini ke Petun, ke PTUN?
Anda sudah siap dengan bukti buktinya, dengan argumentasi.
Hukumnya dan kalau
Ini kita bicara ya, ini kan kita bicara kalau.
Kemudian aturan ini.
Entah mungkin dicabut.
Atau direvisi, bagaimana dengan
Gugatan yang kemudian Anda sudah
Ajukan hari ini?
Ya tetap berjalan.
Dampak kebijakan ini kan merugikan rakyat. Dan
Setiap merugikan itu punya dampak.
Dampak apa? Dampak.
Cost yang begitu tinggi.
Rakyat ngeluarin duit dampak kebijakan.
Ini. Lalu bagaimana duit yang sudah
Dikeluarkan oleh rakyat. Ya.
Dikembalikan dong. Enak.
Jangan gini lah.
Jangan berbisnis dengan rakyatnya.
Negara tidak boleh berbisnis oleh.
Rakyat itu tidak baik.
Saya yakin apa yang dilakukan.
Menteri ini bukan.
Sikap dan pandangan presiden.
Makanya kenapa Presiden begitu responsif.
Terhadap persoalan ini.
Karena berkali-kali lah.
Menteri ini ngambil kebijakan.
Yang belum tentu menjadi kehendaknya presiden.
Dan itu berkali-kali.
Kenapa kita sering protes?
Menteri-menteri ini kan entahlah.
Sibuknya ada yang bagian mau jadi.
Capres, ada yang sibuk nyari duit.
Buat apalah, ada yang sibuk.
bisnis lah. Akhirnya tugas tugas.
Kementeriannya itu tugas-tugas kerakyatan dan
Kebangsaan yang diharapkan.
Jokowi itu, Presiden Jokowi akhirnya.
Dan kita marah dong soal itu.
Karena kan kita pendukung presiden.
Kita akan selalu mendukung kebijakan dan cita-citanya.
Kita bukan mendukung kekuasaannya.
Kita mendukung adalah.
Baik, kita akan lihat bagaimana.
Dinamika soal aturan wajib PCR ini akan berjalan.
Ke depan, Bang Noel dan juga.
Pak Trubus karena tampaknya juga resistensi.
Dari publik masih cukup tinggi. Kita akan
Atau seperti apa. Terima kasih banyak Bang Immanuel Ebenezer.
Pak Trubus Rahardiansyah untuk diskusi.
Malam hari ini sangat menarik.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.